Kedatangan jenazah Nova, bocah 7 tahun yang ditemukan tewas tenggelam setelah terseret arus.
Di Sungai Lajua, Kabupaten Bone, Sulawesi Selatan pada Selasa disambut isak tangis histeris keluarga.
Jasad Noval berhasil ditemukan petugas di radius 4 km dari lokasi awal Noval dinyatakan.
Hilang terseret arus Sungai Lajua sejak 4 Desember lalu. Kejadian itu berawal saat Noval
Bersama kakeknya berusaha menyeberangi aliran sungai dengan menggunakan jembatan batu yang
Telah terendam air dari sungai yang meluap. Namun, di tengah perjalanan, keduanya terpeleset.
Dan terjatuh ke sungai. Sang kakek berhasil menyelamatkan diri setelah berpegangan di
Sebuah ranting kayu, sementara Nopal tidak bisa bertahan karena kondisi arus sungai yang
Cukup deras. Yang menjadi kendala untuk selama pencarian yang pertama air.
Cukup deras karena kondisi lagi meluap. Kemudian yang kedua cukup terjal dan tentunya airnya keruh.
Dengan kondisi cuaca ekstrim dengan intensitas hujan yang tinggi belakangan ini, masyarakat
Khususnya yang bermukim di sekitar sungai, diharapkan lebih waspada dalam menjalankan
Julkipli Nasir, Bone, Sulawesi Selatan.